Makasih ya. Makasih kamu udah datang ke sini. Dan makasih juga atas semua ucapan kamu ke aku. Kamu memang teman yang baik lah.
Lagi. Lu nggak lihat nih gue pendekar.
Apakah kamu mencintai aku sebagai
Sebagai diri aku sendiri, sebagai Dewi, atau sebagai Sita? Kamu ngomong apa sih? Tolong deh, aku perlu tahu.
Tahu kalau aku bukan kembarannya Sita.
Kalau seandainya aku nggak mirip sama Sita.
Apakah kamu akan mencintai aku seperti ini?
Apakah keadaannya akan sama, Andre?
Ya udah, sekarang nggak usah bahas ini deh.
Mendingan kita makan.
Tolong deh, aku perlu tahu.
Aku mohon kamu jawab sekarang, Dre.
Aku nggak tahu.
Aku nggak tahu.
aku.
Aku nggak tahu.
Jujur aku nggak tahu, Dewi.
Aku sama sekali nggak tahu.
Aku terus-terusan mempertanyakan.
Ini dalam diri aku sendiri.
Memang jawabannya itu nggak tahu. Dan aku
Kamu. Aku bisa aja bohongin kamu kan? Tapi aku itu
Kan udah nggak ada. Ya udah.
Nonila nggak usah takut ya.
Nggak usah khawatir, nggak usah repot-repot.
Biar saya aja nyari tempat, Non.
Saya akan cari tempat yang bersih.
Terus yang romantis untuk kita berdua, Non, ya.
Non ditunggu di sini aja.
Nanti saya bersihin dulu tempat-tempatnya dari nyamuk yang nakal-nakal.
Saya terkesan sekali dengan permainan piano Anda.
Terima kasih banyak.
Terima kasih atas pujiannya.
Anda Satria kan?
Benar saya Satria.
Ini aku Lila Satria.
Kamu tuh iseng banget sih kamu ngerjain aku.
Aku pikir benar-benar penggemar misterius aku.
Gue udah kegeeran aja tau gak?
Beneran loh, main kamu bagus banget.
Tapi kayaknya dari hati banget ya.
Kayaknya sedih gitu.
Emangnya kamu lagi patah hati?
Abis suara piano kamu kayaknya mewakili perasaan hati kamu banget.
Padahal kan kata seseorang.
Perasaan seseorang itu terpancar dari matanya.
Memangnya kamu masih bisa ngeliat kesedihan aku ya, Lan?
Aku ini kan buta.
Iya, mata kamu memang gak bisa ngeliat.
Kamu memang buta, tapi aku bisa melihat kesedihan di mata kamu, San.
Udah, tapi kamu gak usah sedih terus dong.
Udah yakin aja.
Aku yakin semua rencana Tuhan pasti ada hikmah di balik semua ini.
Termasuk untuk kita.
Maksud aku untuk kamu.
maksud aku untuk kamu
aku bisa juga jadi cuti
Makasih ya. Makasih kamu udah.

Dan makasih juga.
karena mungkin akhirnya muzikum yang tutup

dia adalah teman tekun saya
Ribu saingan gua.
aku tidak akan dua orang
Lagi.
hantu tumbuh seribu saingan gua

Makasih banyak ya, Pak, udah mau beliin saya barang-barang kayak gini.
Ini kan barang mahal.
Maya, saya senang kok beliin kamu semua ini.
Kalau kamu bahagia, saya juga bahagia, Mai.
Pak, mending Bapak pulang sekarang aja, Pak.
Gak apa-apa, udah Bapak pulang sekarang aja ya, Pak ya.
Makasih banyak ya, Pak ya. Iya.
Aku itu kenapa sih?
Sampai aku nggak bisa jawab pertanyaan Dewi tadi.
Suatu hal yang bodoh banget.
Kok duduk sendirian di sini?
Lagi duduk-duduk aja.
Cerita dong sama aku, kamu kenapa?
Aku juga nggak tahu aku kenapa, Lila.
Aku nggak tahu.
aku nggak tahu
Tapi aku ngerasa jadi orang tolol hari ini.
Teteh tahu Andre itu benar.
Sita kan udah meninggal.
Gak mungkin nyaingin Teteh.
Tapi nggak tahu kenapa.
Perasaan Teteh tuh tetap nggak enak.
Teteh nggak bisa terima.
Nggak tahu deh, Ma.
Teteh, Teteh sabar.
Coba gini, Teteh mengerti Mas Andre.
Mungkin aja kalau misalnya Teh Sita itu sama baiknya sama Teteh.
Sama cantiknya, sama lembutnya.
Dan mungkin aja kalau misalnya perasaan Mas Andre ke Teh Sita itu sama kayak perasaan Mas Andre ke Teh Dewi.
Teteh seneng deh, kamu sekarang udah baik lagi sama Teteh.
Padahal kan akhir-akhir ini kamu marah terus sama Teteh.
giternya dia teteh

Maya nggak sayang sama Teh.
dan nanya orang di teriero
Maya bersalah ngerebut kasih.
Pak Kamil yang harusnya.
Teteh. Maafin Maya, Teh.